Antara dua dunia, jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia. Laki-laki Kian Santang selalu saja mau menjadi pahlawan kesiangan. Juga. Aku harus tenang. Juga. Aku punya ide.

Ilmu bela diri. Mau lari ke mana? Hadapi aku. Laki-laki Kian Santang selalu saja mau menjadi pahlawan kesiangan.

Awan hitam menyelimuti Pajajaran kini terbukti. Api cemburu membutakan akal. Anak ini. Hamba mohon petunjukmu, Resi. Nger, lihatlah dirimu, Nger. Tahan emosimu,